Sementara Menko Polhukam Mahfud MD mengapresiasi KPK karena telah berhasil menangkap Gubernur Papua Lukas NMB.
Mahfud menegaskan penangkapan NMB merupakan murni langkah penegakan hukum.
Tidak ada kepentingan selain urusan hukum.
Kasusnya sudah terbuka, terang benderang masalahnya apa, itu sudah diumumkan oleh KPK.
Oleh sebab itu semua pihak supaya memahami ini.
Jangan lagi dipertentangkan antara penegakan hukum dan perlindungan hak asasi manusia.